Perdana Menteri Jepang Shinzo Abe menyatakan dimulainya kembali aktivitas sosial dan ekonomi.
Di bawah situasi normal baru di Jepang.
Namun warga tetap diharuskan menerapkan physical distancing.
Bahkan di sejumlah kota, terutama di Tokyo, sejumlah bisnis telah dibuka kembali.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari sana kita sudah terhubung melalui sambungan Skype.
Dengan Rego Farihan Jamalus yang merupakan warga negara Indonesia yang saat ini berada di Saitama, Jepang.
Selamat malam, Rego, apa kabar?
Halo, selamat malam.
Terima kasih atas kesempatannya bisa sharing situasi dan kondisi di Jepang saat ini ya.
Sekedar informasi terlebih dahulu juga sekarang Jepang sudah masuki di musim kemarau atau summer.
Jadi perkiraan sekitar 30 sampai 33 derajat ya biasanya siang.
Jadi mungkin itu salah satu faktor penyebab untuk penurunan kasus COVID-19 di sini begitu.
Darurat nasional di sana juga sudah dicabut.
Namun Rego sendiri menilai bagaimana penanganan COVID-19 yang
Dilakukan oleh pemerintah Jepang hingga saat ini?
Ya, jadi untuk sekedar informasi terlebih dahulu juga, sekarang Jepang dari 1.730, maaf, 17.300 kasus.
Yang aktif sekarang hanya sekitar tersisa 900.
Dan hampir setengahnya juga sudah sembuh.
Dan dari pemerintah sendiri juga memang sudah memberikan beberapa bantuan ya untuk kepada.
Tidak hanya penduduk warga Jepang saja, tapi juga warga negara Indonesia dan warga negara asingnya.
Seperti salah satunya memberikan support dana yang diberikan kepada semua penduduk yang sedang ada di Jepang.
Yaitu sejumlah 100 ribu yen ya.
Sekitar kalau dikonversi dalam rupiah 13-14 juta.
Nah, itu juga membantu kita untuk tetap stay at home.
Dan di sini juga kita juga.
Diberikan oleh pemerintah berupa masker ya.
Seperti ini yang saya lihatkan.
Masker yang bisa dipakai apabila sedang ingin berkeluaran di luar rumah.
Jadi selain diberikan tadi sejumlah uang dan juga diberikan masker yang menjadi apa ya?
Ini bisa dikatakan pemerintah langsung memberikan kepada masyarakat di sana termasuk WNI ya.
Tapi Rego, sepertinya juga.
Saat ini situasi bisnis sudah mulai kembali dibuka begitu memasuki new normal di sana.
Anda melihat secara bertahap sektor sektor bisnis apa saja yang telah dibuka untuk masyarakat umum?
Ya, untuk sektor bisnis ini mungkin sama seperti sebelum wabah COVID-19 ini menyerang ya.
Mungkin perbedaannya aja metodologinya saya seperti saya kemarin juga sempat mendengar dari teman saya.
Semacam seperti rekreasi museum.

Tetapi semua peserta atau semua pengunjung harus wajib menggunakan masker dan juga mereka menyediakan semacam plastik untuk tangan mereka agar tidak tersentuh dengan debu dan segala macam.
Dan juga di sini karena sekitar 2 minggu yang lalu ya, itu pemerintah Jepang sudah mencabut emergency state di sini.

Saat ini karena memang setiap beberapa penduduk juga masih merasa risih atau takut untuk keluar.
Namun jasa seperti pelayanan seperti delivery food, food delivery itu juga semakin meningkat dalam situasi seperti ini.
Dan bahkan juga seperti tempat-tempat gym atau fitness center sekarang jika juga membukanya.
Tetapi tetap semua para pengunjung yang walaupun memang harus olahraga menggunakan masker.
Dan itu juga semua seperti kayak di kasir atau toko-toko itu biasanya dibatasi oleh semacam pembatas plastik atau kaca ya, kaca begitu.
Apakah ini termasuk juga dengan jalur transportasi dari berbagai arah darat, laut, dan udara, border atau perbatasan?
Ini sudah mempersilahkan lagi orang asing untuk masuk ke wilayah Jepang.
Ya, untuk itu sendiri saya juga kurang tahu ya.
Karena emang dari pemerintah Jepang itu juga selektif untuk beberapa negara saja yang bisa masuk dan juga bisa keluar dari Jepang.
Salah satunya, tiga dari negara yang sudah direncanakan diizinkan untuk datang ke Jepang itu adalah salah satu Australia, Thailand, dan Vietnam.
Karena mereka juga termasuk negara-negara yang wabah COVID-nya.
Perkembangannya memang sudah baik atau tidak terlalu banyak.
Nah, semacam seperti Indonesia itu juga kita memang harus, Jepang ini juga memang harus tergantung kepada negara yang bersangkutan juga.
Apabila negara tersebut masih memburuk kondisinya, maka Jepang tidak masih melarang untuk penerbangan dari Indonesia ke Jepang.
Tetapi untuk Jepang ke Indonesia sendiri itu diperbolehkan, namun para pelajar terutama ya itu mereka harus mendapatkan izin dari kampusnya.
Dan juga dari sepengetahuan.
KBRI Tokyo seperti itu.
Ya, berbicara soal KBRI sendiri, bagaimana ini Rego koordinasi yang dilakukan oleh para pelajar dan juga WNI yang ada di Jepang ini dengan KBRI hingga saat ini?
Apa informasi terbaru di sana?
Ya, untuk KBRI sendiri, terutama mereka juga memang bekerja semaksimal mungkin ya untuk membantu melindungi para WNI yang memang secara finansial itu.
Terutama seperti pelajar-pelajar yang tidak mempunyai beasiswa dan juga para orang yang magang.
Itu juga kadang mereka kehilangan beberapa kerja paruh mereka ya gitu, pas part time.
Nah, itu juga KBRI juga memberi semacam bantuan paket untuk para pelajar yang terdampak oleh COVID-19 ini.
Penyebabnya yang membuat kerja mereka menjadi tambah sedikit seperti itu.
Dan mereka tetap terus.
Update informasi tentang penerbangan dan juga izin dari imigrasi semacam.
Biar seperti itu.
Baik, Rego, semoga kondisi di sana akan terus ada perbaikan yang baik begitu untuk seluruh masyarakat termasuk WNI yang ada di sana.
Terima kasih Rego Farihan Jamalus, warga negara Indonesia yang berada di Jepang pada saat ini.
Semoga sehat-sehat selalu.